Ibu tahu nggak sih ini uangnya kotor?
Tuker, aku nggak mau.
Kamu kenal ibu ini, sayang?
Kenal lah. Ibu ini kan dulu pembantu aku.
Ibu mau tahu salah ibu apa?
Aku gak mau kehilangan Mas Rangga.
Cuma karena dia tahu kalau ibu aku hanya penjual bunga di makam.
Sebentar lagi aku akan jadi kaya.
Bawa dia, Pak.
Saya nggak mau. Saya nggak mau.
Itu kan Mita, anaknya Bu Aminah.
Nanti bisa Ibu jelaskan di kantor polisi.
Bu, Bu Aminah.
Mang Ujo kenapa?
Tadi saya lihat Mita ditangkap polisi, Bu.
Kenapa bisa seperti itu?
Nggak tahu, Bu.
Pak Polisi.
Pak, saya tuh nggak salah, Pak. Pak!
Ya, siap, Komandan.
Ada yang mau ketemu sama ibu di luar.
mang ujo sudah banyak
Cepat, Bu. Waktunya tidak banyak.
Gimana keadaan kamu, Nak?
Kamu baik-baik saja kan?
Ibu sangat khawatir sama kamu.
Ibu gak usah sok perhatian sama aku.
Kalau aja ibu pengen nguburin bayi-bayi itu.
Aku nggak mungkin ada di sini, Bu.
Mita, kamu berada di sini itu semua karena kesalahan kamu.
Allah itu tahu mana yang terbaik untuk.
Kamu.
Justru dengan di sini.
Waktunya kamu untuk bertobat, sayang.
Gak usah ceramah mulu.
Aku udah gak mau lagi ngeliat muka ibu.
Aku benci sama ibu.
Saya baru tahu.
Bu Mita masih punya ibu.
Orang tuanya sudah meninggal.
Mungkin dia malu.
Pedagang kembang dan miskin.
Kok Bu Mita tega ya seperti itu?
Tapi jujur, Bu.
Melihat ibu seperti ini.
Saya jadi merasa bersalah.
Karena saya yang telah melaporkan Bu Mita ke polisi.
Saya tidak mau melihat Bu Mita.
Terus mengaborsi janin yang tidak berdosa.
Ibu gak salah.
Saya yang salah.
Saya nggak bisa mendidik anak saya dengan benar.
Makanya dia jadi seperti ini.
Sabar.
itu dia sekarang
Sakit.
Ada apa, Bu?
aku ingin kembali ke sekolah
Pak. Saya nggak.
tolong pak perut saya sakit banget pak
saya gak mau mati di sini pak
Dok, perut saya sakit banget, Dok.
Rasanya kayak ditusuk-tusuk, Dok.
Berdasarkan hasil pemeriksaan.
Ibu Mita tidak menderita penyakit apa pun.
Tapi aneh, kenapa ibu merasakan sakit pada bagian perut ibu?
Iya memang sakit, Pak.
Udah, Ibu, Ibu nggak usah berbohong.
Saya bisa melaporkan hal ini.
Udah, Ibu, cukup.
Saya banyak kerjaan. Permisi.
Perut saya sakit banget, Pak.
Berani-beraninya ibu bohongin polisi ya?
Pura-pura sakit perut.
Lain kali tidak akan percaya lagi, Bu.
Ini ada uang.
Bisa bayar untuk ujian kamu.
Ibu tahu nggak sih ini uangnya kotor?
Cuci tangan dulu dong.
Aku nggak mau.
Kamu kenal ibu ini, sayang?
Ibu ini kan dulu pembantu aku.
Ibu mau tahu salah ibu apa?
Aku gak mau kehilangan Mas Rangga.
Cuma karena dia tahu.
Kalau ibu aku hanya penjual.
Aku akan jadi kaya.
Gak ada orang yang mau ngelahirin setiap hari.
Tapi orang bodoh yang
Ingin membunuh janinnya hampir setiap hari.
Ya Allah. Apa ini hukuman?
Untukku.
Aku telah durhaka pada ibu.
Aku telah
Apa yang terjadi?
Kok tanahnya seolah-olah tidak mau menerima jasadnya.
Mungkin almarhumah semasa hidupnya banyak berbuat dosa.
Saya rasa kejadian ini ada hubungannya dengan Bu Aminah.
Bu Mita belum bisa dikuburkan sebelum bertemu dengan ibunya.
Jadi ini jasadnya Mita, anaknya Bu Aminah.
Jadi Bapak kenal sama Bu Aminah?
Berarti Bapak tahu rumahnya Bu Aminah.
Tolong antarkan saya ke sana ya, Pak.
Pak Ustadz, tolong ditunda sebentar pemakamannya.
Saya mau ke rumah Bu Aminah dan mau mengajak Bu Aminah ke sini.
Siapa tahu Bu Mita bisa dikuburkan dengan layak.
Cepat ya, Bu, sebelum hari semakin gelap.
Bu Mita sebenarnya sudah mau dimakamkan.
Tapi masalahnya, tanah tempat Bu Mita akan dikuburkan selalu longsor.
Padahal sudah digali berkali-kali, Bu.
Kenapa bisa begitu, Bu? Kenapa?
Kami berharap ibu mau datang.
Siapa tahu dengan kedatangan ibu dan maaf dari ibu, keajaiban akan terjadi.
Dan Mita dapat dimakamkan dengan layak, Bu.
Cepat ke sana.
Secepat ini kau pergi, Nak.
Ibu mengikhlaskanmu, Nak.
Dan ibu sudah memaafkan kamu, nak.
Semoga kamu tenang di sisi Allah.
Mang Ujo, silakan digali lagi kuburannya.
Mudah-mudahan setelah ada maaf dari ibunya, proses pemakaman ini akan berjalan dengan lancar.
baik pak ustadz

Ya Allah. Pak, biar saya menggali kuburan anak saya.

Ya.
Iya.
Ampunilah dosa-dosa anakku, ya Allah.
Terimalah amal kebaikannya ya Allah.
Saya rasa Bu Mita memang menginginkan ibunya yang menggali kuburnya.
Dengan begini, Bu Mita bisa dikuburkan sebagaimana mestinya.
Semoga Allah mengampuni segala dosa-dosa kamu ya, nak.
Dan arwah kamu diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ibu akan selalu mendoakan kamu, Nak.

dan arwah kamu